Di tengah sukacita mudik, Mevri, persoalan minyak goreng ini juga masih belum selesai.
Masih masuk babak baru lagi.
Betul, masih berbuntut panjang.
Kali ini pemerintah ini resmi melarang ekspor bahan baku minyak goreng dan minyak goreng pada tanggal 28 April.
2022. Iya, kebijakan ini pun diharapkan bisa memenuhi pasokan dalam negeri yang selama 4 bulan terakhir terjadi kelangkaan.
Dalam keterangan persnya secara virtual pada Rabu 27 April 2022, Presiden Joko Widodo menegaskan bahwa pertimbangan kebutuhan rakyat adalah hal yang utama.
Oleh sebab itu, pemerintah pun memutuskan menghentikan ekspor bahan baku dan minyak goreng untuk memenuhi pasokan dalam negeri.
Dan seperti biasa, sebuah kebijakan tentu ada pro kontra dan kebijakan ini ada yang positif dan juga akan menimbulkan efek negatif.
Namun pada akhirnya diharapkan pasokan dalam negeri kembali tercukupi.
Oleh sebab itu, pemerintah memutuskan untuk melarang ekspor bahan baku minyak goreng dan minyak goreng ke luar negeri.
Larangan itu berlaku untuk ekspor dari seluruh wilayah Indonesia, termasuk dari kawasan berikat.
Larangan ini memang menimbulkan dampak negatif.
Berpotensi mengurangi produksi.
Hasil panen petani yang tak terserap.
Namun, tujuan kebijakan ini adalah untuk menambah pasokan dalam negeri hingga pasokan melimpah.
Saya minta kesadaran industri minyak sawit untuk mencukupi kebutuhan dalam negeri.